Ada catatan gaji, ya slip gaji yang walaupun catatan kecil, catatan dari kertas buram.
Yaitu akan membuktikan Peggy masih menerima gaji di tanggal 27 Agustus.
Bu, untuk saksi yang siap meringankan Pegi sudah ada berapa, Bu, yang pasti? Uh,
Yang pasti mungkin saksi-saksi yang ada bekerja sama Peggy saat itu di tahun 2016 yang sedang bekerja di Bandung.
Pasti akan meringankan Peggy karena mereka tahu keberadaan Peggy di sana.
Ada saksi lain nggak?
Kalau bukti ya Ibu sudah persiapkan karena ada catatan gaji, ya slip gaji yang walaupun catatan kecil.
Itu akan membuktikan Peggy masih menerima gaji di tanggal 27 Agustus.
Tanggal 26, di 26 masih menerima gaji, Oktober juga masih menerima gaji sampai.
Bu, ada alibi Peggy mengganti nama menjadi Robi, Bu, bisa dijelaskan?
Kalau Robi itu setahu ibu adiknya, namanya kan adiknya Peggy Robi, Robi Irawan.
Tapi ada sumber mengatakan dikenalkan ayahnya itu sebagai Robi ke Bapak Kos itu.
Karena mungkin juga pas di Polda itu bahwa itu panggilannya.
Ya mungkin teman-temannya katanya sempat memanggil dia sebagai Robi.
Tapi tidak ada KTP ataupun bukti-bukti yang dirubah oleh Peggy menjadi Robi kan.
Artinya tidak mengganti identitas, identitasnya tetap Peggy Setiawan.
Baik KTP, ijazah, kartu keluarga, semuanya rapot itu masih Pegi Setiawan.
Kalau misalnya yang namanya identitas itu kan KTP, bukti-bukti surat.
Ibu aja Sugianti Iriani bisa dipanggil Yanti, dipanggil.
Giyanti, iya. Dikatakan penyidik apa sana bahwa ada indikasi Rocky untuk mengganti identitas, itu nggak benar ya, Bu, ya?
Kalau identitas itu pasti surat-surat yang dirubah, misalnya KTP-nya dirubah menjadi Robi, itu berarti identitas.
Identitas itu adalah identitas kan bukti diri, jadi secara tercatat di negara.
Artinya itu secara panggilan aja atau apa? Iya, cuma nama panggilan aja mungkin. Saya.